Masih menjadi magnet bagi para perantau untuk meniti karir dan hidup di kota metropolitan ini.
Padatnya penduduk ibu kota berdampak kepada tingginya pengguna kendaraan.
Hingga dirundung kemacetan setiap harinya.
Integrasi antar moda transportasi menjadi salah satu upaya pemerintah.
Untuk meningkatkan penggunaan transportasi umum.
Jakarta sebagai kota metropolitan setiap harinya harus menampung
Kepadatan kendaraan di jalur protokol.
Hingga padatnya penumpang kereta rel listrik Jabodetabek.
Pemandangan ini dapat ditemukan setiap pagi dan sore hari.
Pengembangan layanan dan fasilitas transportasi publik menjadi salah satu solusi.
Guna meningkatkan penggunaan angkutan umum dan mengurangi kemacetan di jalanan.
Kereta rel listrik masih menjadi andalan untuk para pekerja ibu kota.
Yang berasal dari Depok, dari Bogor, Bekasi, ataupun Tangerang.
Dan nantinya Jakarta berencana.
Akan mengintegrasikan semua angkutan transportasi publik ini.
Mulai dari MRT, KRL, BRT atau Bus Rapid Transit, dan juga Light Rapid Transit.
Integrasi transportasi menjadi salah satu upaya Pemprov DKI Jakarta.
Untuk memudahkan penumpang mencapai tujuan akhirnya.
Serta meningkatkan pelayanan kepada warga.
Nah, integrasi ini ada aspeknya.
Satu, integrasi aspek rute.
Yang kedua, integrasi aspek tiketnya.
Yang ketiga adalah aspek pengelolaannya.
Nah, untuk melakukan itu.
Maka diperlukan studi yang matang.
Dengan studi ini maka kita akan bisa memiliki roadmap.
Dan tahap-tahap pelaksanaan pengintegrasian.
Stasiun Tebet, Jakarta Selatan salah satunya.
Stasiun ini menjadi percontohan integrasi antar moda.
Yang sudah mengintegrasikan Commuter Line dengan bus Transjakarta sejak
2017. Di sebelah kiri.
Saya ini halte Transjakarta yang akan membawa penumpang.
Menuju kawasan Kuningan dan juga Karet atau Sudirman.
Dan di seberang sana, sebelah kanan saya,
Itu juga ada Transjakarta yang akan membawa penumpang ke kawasan Kampung Melayu.
Jatinegara dan juga Bidara Cina.
Dan stasiun Tebet ini memang stasiun pertama yang sudah terintegrasi antar moda.
Stasiun Tebet menambah dua hall untuk keluar masuk penumpang.
Yakni hall arah Kampung Melayu dan arah Kasablanka.
Yang dilengkapi fasilitas penunjang integrasi dengan Transjakarta.
Saat ini Stasiun Tebet juga memiliki underpass.
Yang digunakan untuk berpindah peron.
Sehingga keselamatan penumpang lebih terjamin.
Upaya mengintegrasikan antar moda transportasi ini terbukti berhasil.
Mendongkrak minat masyarakat menggunakan transportasi umum.
Namun, tidak sedikit juga penumpang KRL ini.
Yang lebih memilih menggunakan transportasi lain selain Transjakarta.
Sangat mempermudah ya, maksudnya dengan adanya Transjakarta ini.
Membantu saat kita turun dari kereta terus mau ke.
Kalau saya di sini kan mau ke Kokas, jadi mempermudah.
Cuma sih kalau menurut saya masih kurang efektif karena masih macet daerahnya.
Lumayan bagus, cuma kayaknya untuk jarak antar stasiun atau halte masih agak jauh ya.
Mungkin untuk saran agar dipermudah ya jalur akses ke sananya apa?
Perjalanan saya belum selesai karena saya harus pergi ke pusat kota.
Saya harus naik KRL lagi untuk menuju stasiun Sudirman.
Sampai di Stasiun Sudirman.
Saya langsung menyusuri lorong yang mengarah ke stasiun Bandara Sudirman Baru.
Kawasan ini salah satu kawasan yang akan terintegrasi nantinya.
Sampai juga saya di pusat kota Jakarta.
Sekarang saya berada di kawasan Sudirman.
Setelah menggunakan kereta rel listrik.
Dan di sini sudah terbentuk rancangan integrasi transportasi dari MRT.
Dari KRL dan juga Transjakarta di belakang saya.
Nantinya ini akan menjadi pintu masuk menuju stasiun MRT.
Di Sudirman dan juga di atasnya terdapat tempat berhenti bus pengumpan.
Dari Transjakarta dan juga Kopaja.
Namun perjalanan saya belum selesai karena saya harus pergi ke kawasan Senayan.
Jadi dari sini saya harus menaiki Transjakarta di halte Dukuh Atas.
Saat ini, Stasiun Sudirman sudah terintegrasi dengan bus PPD.
Dengan jurusan Gambir dan Blok M.
Namun baru 6 bus saja yang beroperasi dengan jeda keberangkatan 30 menit sekali.
Untuk penumpang yang sedang dikejar waktu tentu bukan sebuah pilihan.
Adapun Transjakarta, para penumpang harus berjalan dulu ke halte terdekat.
Yakni Duku Atas atau Tosari yang jaraknya masing-masing sekitar 500 meter.
Karena saya akan ke kawasan Senayan, saya memilih berjalan ke halte Transjakarta Dukuh Atas 1.
Dan merasakan seberapa jauh jaraknya.
Stasiun Sudirman sampai ke halte Transjakarta Dukuh Atas itu jaraknya kurang lebih 500 meter.
Dan ini jalur yang biasa dilewati pekerja Jakarta di kawasan Sudirman.
Haltenya sebelah sana.
Karena saya mau ke Senayan, jadi naik yang atas.
Kalau mau ke Setiabudi, naik yang di sebelah bawah.
Kita jalan lagi ya.
Sampai juga di halte, tapi haltenya di bawah.
Cukup bikin berkeringat ya.
Sampai juga di halte Dukuh Atas 1.
Dari sini saya bisa melanjutkan perjalanan menggunakan Transjakarta.
Meskipun belum semua stasiun terintegrasi,
Pemprov DKI menargetkan akan menyiapkan 17 titik stasiun integrasi antara Commuter Line dan Transjakarta pada 2019.
Serta seluruh.
Moda transportasi saat MRT dan LRT sudah beroperasi sehingga menjadi satu paket yang terintegrasi.
Rizky Renardi, Jakarta.